Berdiri kalian, hadapi aku.
Aku mohon, tolong bebaskan kami dari sini.
Kami tidak ada niatan jahat sedikit pun kepada kalian.
Kami datang kemari hanya sedang mencari daun kecubung dewa.
Untuk menyembuhkan rakaku yang sedang sakit.
Kami tidak peduli.
Mau apa kalian ke sini?
Siapa pun yang sudah berani memasuki wilayah kami.
Tidak akan pernah bisa selamat.
Akan dimasukkan ke kandang buaya.
Piaraan Ratu Bidadari.
Kalau dia perempuan.
Akan dicabut sukmanya.
Dijadikan prajurit seperti kami.
Dan tidak akan pernah bisa kembali ke dunia nyata.
Menjadi penghuni Curug Bidadari selamanya.
Kami akan segera melakukan upacara penyabutan sukma.
Yang dilakukan pada saat malam bulan purnama.
Yaitu malam hari ini.
Tolong selamatkanlah kami.
Agar kami bisa terbebas dari tempat ini.
Putraku Kian Santang.
Putraku Surawisesa.
Ayahanda mengangkat kalian.
Sebagai Panglima Pajajaran.
Kalian akan memimpin pasukan kalian masing-masing.
Adalah prajurit-prajurit pilihan.
Dengan ilmu kanuragan yang mereka miliki.
Pimpinlah mereka dengan baik.
Dan bersikaplah bijaksana.
Demi kemajuan Pajajaran.
Sandika, Ayahanda.
Andika Ayahanda Prabu.
Sebagai Panglima Pajajaran.
Jagalah kemuliaan Pajajaran.
Padamkan api pemberontakan.
Utamakan keselamatan rakyat.
Satu nyawa yang kalian selamatkan.
Itu jauh lebih berharga.
Dari kemenangan itu sendiri.
Jangan pernah merusak apa pun.
Jangan pernah membunuh tanpa alasan.
Jangan merusak alam.
Tanpa adanya keperluan apa pun.
Untuk para musuh yang sudah menyerah.
Demi kemuliaan Pajajaran.
Walaupun ada rasa amarah dalam kalian.
Janganlah kalian bertindak.
Dengan hawa nafsu.
Yang akan merugikan kalian sendiri.
Demi kemuliaan Pajajar.
Dan bukan didasari atas rasa dendam.
Nurjati.
Kalian berdua akan mendampingi putra-putraku.
Berikanlah nasihat-nasihat terbaik kepada mereka.
Di saat mereka membutuhkan.
Dan jangan segan-segan.
Untuk menegur mereka.
Jika mereka melakukan kesalahan.
Dan keselamatan mereka.
Menjadi tanggung jawab kalian.
Sendika Gusti Prabu.
Berangkatlah kalian semua.
Akan selalu menyertai kalian semua.
akan selalu menyertai kalian semua
Apa maksud dari semua ini?
Apakah Raka ingin membuat putraku dalam bahaya?
apa yang akan terjadi
Tentu saja tidak.
Karena aku sudah memperhitungkan semua.
Dengan sangat begitu indah, adikku.
Karena sebentar lagi.
Keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Akan menjadi seorang pahlawan, Rai.
Akan memadamkan pemberontakan di Karangsedana.
Dan Hujung Kidul, adikku.
Raden Kian Santang.
Tidak akan pernah kembali lagi.
Ke kerajaan Pajajaran.
Karena aku sudah menitipkan pesan.
Raden Kian Santang, adikku.
Kamu akan berangkat.
Memastikan Raden Kian Santang.
Dalam pertandingan ini, Balapati.
Jangan biarkan dia.
Memadamkan pemberontakan Balapati.
Habisi saja dia.
Kalau kamu mempunyai kesempatan.
Baik, Gusti Amuk Marugul.
Sekarang hamba mengerti.
Semua benar-benar terjadi.
Bawa tahanan kita ke sini.
Segera lakukan upacara pencabutan sukma.